Pemerintah menambah jumlah rangkaian kereta MRT dari 8 rangkaian menjadi 16 rangkaian.
Ini demi mengantisipasi jumlah penumpang MRT yang kian padat.
Selain itu, pemerintah juga mengembangkan jumlah SDM melalui kerjasama dengan perusahaan perkeretaapian asal Inggris.
Selama sebulan beroperasi secara komersial, MRT memperoleh sekitar 82.000 penumpang setiap harinya.
Karena itu PT MRT Jakarta memutuskan menambah rangkaian kereta MRT sebanyak 8 kereta.
Dari yang sebelumnya 8 menjadi 16 kereta.
Kereta ini akan beroperasi pada jam sibuk, yakni jam 7 pagi sampai dengan jam 9 pagi.
Kemudian di sore hari dari jam 5 sore sampai jam 7 malam.
Jam sibuk ini masih akan terus dievaluasi oleh PT MRT Jakarta yang nantinya masih bisa akan diubah atau diberlakukan seharian.
Tetap sama 30 menit ya dari Bundaran HI ke Lebak Bulus, tidak ada yang berubah.
Hanya frekuensi kereta itu akan lebih banyak karena ada 4 jam.
Dua jam di pagi dan 2 jam di sore, di mana kita beroperasi dengan 5 menit headway.
Selain menambah jumlah rangkaian kereta, PT MRT juga akan mengembangkan sumber daya manusia di perusahaan.
Untuk itu, PT MRT Jakarta menggandeng perusahaan perkereta apian asal Inggris, Crossrail International.
Kerjasama ini melalui penandatanganan kerjasama pengembangan kapasitas dan sumber daya manusia dalam kereta api perkotaan.
Selain itu, untuk mendukung pembentukan Akademi MRT Jakarta yang merujuk pada pengalaman Crossrail Internasional.
Penandatanganan disaksikan oleh Duta Besar Inggris untuk Indonesia, ASEAN, dan Timor Leste, Muazzam Malik.
Selain itu, Crossrail International juga akan membantu di area studi penyiapan proyek pengembangan jalur MRT dan kawasan berorientasi transit.
Nota kesepahaman ini akan berlaku selama 2 tahun ke depan dan akan dievaluasi setelahnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.